Usaha minuman tebu yang dirintis Mateus Raymond pada 2018 lalu.
Iya, tapi kakak kelas sih kebanyakan. Kalau angkatanku yang masuk Sinlui cuma aku.
Selanjutnya itu ada pencekalan dari pihak instansi atau lembaga hukum.
Yang tak pernah sepi pengunjung.